Belasan anak dari
Sebuah komunitas menembak berlatih di lapangan tembak Satbrimob Polda Jawa Timur di kawasan Medaeng Waru, Sidoarjo, Jawa Timur. Seminggu sekali, mereka berlatih.

Juga berguna untuk menghindari kejenuhan saat pembelajaran jarak jauh. Selama berlatih, mereka wajib memakai masker dan menjaga
dari dulu suka olahraga jadi menembak nih pengen gitu
Jadi atlet menembak nasional.
Menurut pembina harian komunitas menembak,
Anak-anak ini nantinya akan dibina dan dipersiapkan.
Untuk meraih prestasi di
Kita juga adakan pembinaan untuk anak-anak muda ya.
Atau generasi muda.
Jadi usia junior ya sampai senior pun.
Ini memang kita arahkan ke prestasi.
Selain bertujuan mencetak atlet-atlet baru di bidang menembak,
Komunitas ini mewadahi para penggemar airsoft gun dan air rifle.
Untuk berkumpul dan menyalurkan hobinya.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.